Dan Bripka Juli Chandra yang bertugas sebagai personel Provos Polrestabes Medan, Richard Purba, pekerja harian lepas, dan Ihsan Mulyadi Siregar, warga sipil. Saat ditemui
Sakit oleh Kapoldasu Irjen Pol Agus Andrianto, para korban mengatakan kejadian tersebut terjadi begitu cepat. Sebelumnya, salah seorang korban sempat bertanya kepada pelaku bom bunuh diri.
Hingga akhirnya terjadi ledakan yang menyebabkan warga yang berada di sekitar tempat kejadian berhamburan.
Sementara itu, korban lain yang berada pada jarak 10 meter dari tempat kejadian menuturkan,
Mendengar suara ledakan keras sehingga dirinya terluka akibat terkena serpihan bom.
Apel fungsi khusus Propam, bubaran, terus saya mengambil absen.
Satung untuk apel nanti jam 9 malam dan jam 9 pagi.
Cuman saat itu ngobrol sama Pak Kasih, Pak Kompol Sarponi sama Juli Chandra.
Ngobrol seperti biasa, tiba-tiba noleh ke kiri, noleh ke kiri.
Terus saya tegur, "Bang, mau ke mana, Bang?"
Setelah ditegur nggak lama terus bom meledak.
Setelah bom meledak, kena kaget, kami berlarian menyelamatkan diri.
Terus dilihat baju sudah kena serpihan, baret, topi udah kena, ada juga serpihan dagingnya, darah.
Saat itu jarak abang sangat dekat ya?
Sangat dekat, hampir lebih kurang 4 meter lebih kurang.
Lebih kurang 10 meter lebih.
Obang waktu itu lagi.
Sedang ngurus apa, Bang?
Pengurusan SKCK, lagi nunggu di ruang tunggu SKCK itu.
Sempat melihat sesuatu sebelum ledakan memang?
Tidak ada yang lihat.